Satgas COVID-19 mengingatkan kepala daerah yang kini wilayahnya masuk dalam penerapan PPKM level 3 dan 4.
Untuk memperhatikan sejumlah indikator keamanan terkait COVID-19 sebelum melakukan relaksasi PPKM.
Juru bicara Satgas COVID-19 Wiku Adhisa Smito mengatakan saat ini tercatat 180 kabupaten kota.
Yang masuk dalam zona risiko tinggi penularan COVID-19.
Daerah ini juga dikategorikan oleh pemerintah dalam level 3 dan 4 selama PPKM perpanjangan dilakukan.
Untuk itu, Wiku mengingatkan kepada setiap kepala daerah tingkat provinsi hingga kabupaten kota.
Memastikan terlebih dulu indikator tentang penularan COVID-19, keterisian rumah sakit, dan indikator lainnya.
Jawa Barat, tingkat kabupaten kota saat ini menunjukkan perkembangan ke arah yang kurang baik.
Saat ini kabupaten kota dengan zona risiko tinggi menjadi yang terbanyak sepanjang pandemi.
Yaitu 180 kabupaten kota.
Adapun zonasi ini didominasi oleh kabupaten kota dari Provinsi Jawa Timur sebanyak 33 kabupaten kota.
Jawa Tengah 29 kabupaten kota, dan Jawa Barat 21 kabupaten kota.
Untuk itu, perlu dipastikan sebelum dilakukan pembukaan bertahap.
Kita wajib bergotong royong dalam meningkatkan testing dan menurunkan angka kematian.